Aksi kabur dari incaran petugas Satpol PP dan petugas sosial Kecamatan Tanah Abang.
Dengan meloncat pagar pembatas rel kereta dilakukan seorang pria pengamen.
Di kolong flyover Pejompongan Tanah Abang, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Petugas Satpol PP yang kerap gagal mengamankan pria tersebut.
Berupaya untuk melakukan pengejaran dengan berlari hingga akhirnya berhasil menyergapnya dari belakang.
Di sisi lain, petugas yang mendapatkan laporan akan adanya pengamen tunanetra.
Di halte bus Palmerah, Jalan Tentara Pelajar harus bertindak tegas.
Lantaran pria pengamen tersebut tidak peduli terhadap instruksi petugas.
Yang tengah melakukan operasi penjangkauan pemerlu pelayanan kesejahteraan sosial.
Sementara itu, keributan antara petugas suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat.
Dengan pengguna sepeda motor terjadi di Jalan Karet Pasar Baru, Jakarta Pusat pada Selasa siang.
Sebagian pemilik kendaraan panik dan hanya bisa pasrah melihat sepeda motornya diangkut ke atas truk.
Mereka yang tak sempat memindahkan sepeda motornya hanya bisa pasrah melihat sepeda motornya diangkut.
Paksa petugas Suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat ke atas truk.
Ada 14 sepeda motor yang dibawa ke kantor.
Sudin Perhubungan untuk dikenakan sanksi administrasi.
Razia ini juga mendapatkan protes dari pengguna jalan yang merasa terganggu.
Lantaran menilai razia parkir liar membuat kemacetan.
Petugas menyebut razia dilakukan untuk upaya penertiban rutin dan menyambut KTT ASEAN.